Tim pencari dan penyelamatan KRI Nanggala 402 yang tenggelam di perairan utara Bali saat ini difokuskan pada upaya evakuasi jenazah dan juga evakuasi badan KRI Nanggala 402 dari dasar laut.
Iya, dan proses ini, Maggie, proses evakuasi khususnya badan kapal nantinya akan melibatkan Badan Internasional Penyelamat Kapal Selam atau ISMERLO.
Permintaan bantuan ke negara tetangga dan sahabat melalui Ismerlo ini sebelumnya telah direspon dengan bergabungnya kapal-kapal negara asing dalam upaya pencarian KRI Nanggala 402 seperti bantuan kapal MV Swift Rescue milik Singapura, kapal penyelamat kapal selam India, kapal milik Australia, Malaysia, dan pesawat penyelamat asal Amerika Serikat.
Proses evakuasi KRI Nanggala 402 akan diupayakan pihak TNI sebagai.
Untuk dilakukan investigasi penyebab tenggelamnya KRI Nanggala, termasuk evaluasi agar tidak terulang kembali hal serupa terhadap kapal selam lainnya milik TNI.
Ya, untuk informasi terkini terkait dengan proses evakuasi KRI Nanggala 402, sudah ada koresponden CNN Indonesia Nyoman Wiryadinata di Bali.
Ya, selamat siang Nyoman. Bagaimana rencana dari proses evakuasi kapal selam KRI Nanggala 402 ini dan apa saja persiapan-persiapan untuk evakuasi korban awak kapal yang dikabarkan berada di kedalaman lebih dari 800 meter ini? Nyoman. Iya, Maggie dan Amel, memang proses evakuasi terhadap badan kapal, yakni badan tekannya dan
Dilakukan. Artinya kemarin Kasal menyatakan akan mengupayakan, akan melakukan proses evakuasi kapal termasuk juga awak yang ada di dalamnya.
Artinya proses ini memerlukan, karena ini proses ini langka, kejadian ini langka, berada di kedalaman di bawah 800 meter.
Artinya diperlukan teknik dan cara khusus yang masih akan dibicarakan dengan termasuk organisasi ataupun perkumpulan komunitas kapal selam yang ada di dunia.
Dan ini pun akan.
Dilaporkan terlebih dahulu oleh Kasal kepada pihak TNI, termasuk juga kemudian akan diusulkan kepada pemerintah karena ini menyangkut biaya, termasuk juga negara mana yang akan melakukan proses evakuasi ini.
Inilah proses ini sedang berlangsung, artinya sedang terjadi pertemuan, berdiskusi bagaimana nanti proses pengangkatan ataupun mengevakuasi badan kapal termasuk juga jenazah yang ada di dalamnya.
artinya proses evakuasi
Evakuasi saat ini belum terjadi, belum ada tim SAR termasuk juga TNI masih melakukan termasuk pemetaan kepada ataupun benda-benda yang ada di bawah atau di kedalaman 838 di kedalaman yang ada di 1.500 yard dari saat kapal selam ini turun ketika diberi otorisasi untuk turun yang berada 1.000.

Inilah yang sedang dilakukan, artinya upaya rescue termasuk juga upaya penyelamatan sedang dilakukan dan sedang menunggu bagaimana teknik dan cara yang akan dilakukan karena masih melalui prosedur-prosedur yang tentunya dengan persetujuan pemerintah.
Dan pemerintah pun dalam hal ini Jokowi memang sempat menyatakan akan mengupayakan sesuatu yang terbaik untuk penyelamatan ataupun pencarian kapal Nanggala 402, termasuk juga mengevakuasi jenazah yang sudah dinyatakan.

Melakukan dengan menggunakan magnetometer, kemudian dengan menggunakan beam multiple yang sudah dilakukan.

Maka diserahkan kemudian ke kapal sweep yang dari Singapura yang memiliki ROV.
Ataupun remote operated vehicle yang semacam drone laut yang kemudian kemarin sudah diterjunkan.
Di bawah dasar laut yang kemudian artinya di lokasi ditemukannya tumpahan minyak sebelumnya.
Ataupun benda benda otentik yang diyakini milik kapal tersebut.
Kemudian oleh ROV ini ditemukan beberapa benda ataupun berhasil divisualisasikan.
Beberapa benda yang diyakini juga milik kapal Nanggala 402 ini.
Seperti misalnya baju keselamatan awak kapal tipe MK11 yang berwarna merah.
Kemudian juga berhasil divisualisasi bagian-bagian yang terlepas.
Bagian yang terlepas ada diperkirakan ada dua titik, yakni di bagian belakang kapal selam.
Kemudian ada di bagian depan kapal selam seperti misalnya kemudi vertikal yang ditemukan.
Atau berhasil divisualisasikan, kemudian kemudi selam.
Timbul yang juga berhasil divisualisasikan, termasuk juga bagian dari badan kapal yang
Badan tekan, artinya berada di luar badan tekan, seperti misalnya jangkar.
Dinyatakan oleh Kasal kemarin, badan tekan dari kapal selam ini masih utuh namun mengalami keretakan.
Itulah yang dinyatakan kemarin dan proses evakuasi saat ini proses menentukan cara.
Dan proses evakuasi masih dibicarakan, Amel dan Maggie.
Selain upaya evakuasi kapal selam KRI Nanggala 402 yang masih berlanjut,
Apakah ada acara khusus untuk 53 ABK yang gugur?
Dan bagaimana dengan kondisi keluarga ABK KRI Nanggala 402?
Ya, Maggie, selagi menunggu proses bagaimana cara mengevakuasi badan tekan kapal.
Termasuk juga mengevakuasi jenazah yang kemungkinan ada di badan tekan kapal inilah.
Yang kemudian prosesnya bagaimana akan diangkat.
Memang ada rencana untuk melakukan tabur bunga yang sedang dipersiapkan oleh pihak TNI.
Angkatan Laut dengan kemungkinan akan mengajak keluarga korban untuk menuju lokasi.
Namun saat ini belum mendapatkan informasi kapan itu akan dilakukan.
Dan kemarin dinyatakan juga oleh Kasal, musibah ini adalah bukan human error.
Kemudian ketika kapal ini tenggelam tidak terjadi blackout.
Artinya ketika kapal ini diberi otorisasi untuk menyelam,
Dua orang yang melakukan pemantauan di sisi kiri dan kanan kapal masih melihat adanya lampu.
Dari kapal selam tersebut sehingga tidak dinyatakan blackout.
Namun yang menjadi permasalahan adalah ketika kapal ini menyelam langsung hilang.
Inilah yang akan diinvestigasi secara menyeluruh.
Artinya ketika berhasil nanti diangkat badan tekan kapal, inilah yang kemudian akan diinvestigasi.
Dengan mereka ataupun komunitas kapal selam dunia.
Termasuk juga nanti akan membandingkan, artinya kan ini akan diinvestigasi menyeluruh karena kita TNI Angkatan Laut.
Mempunyai tiga kapal selam yang sejenis, seperti misalnya kapal selam Cakra yang kemungkinan.
Ini akan dilakukan investigasi menyeluruh untuk agar tidak terjadi musibah serupa nanti di kemudian hari.
Kemudian dinyatakan juga bahwa kapasitas awak yang ada cukup untuk menampung.
Artinya kapal ini.
Sebenarnya mampu menampung 57 orang dan hanya terisi 53 orang saja. Dan diduga kejadian ini adalah karena faktor alam seperti itu untuk.
Dugaan awal dan nanti akan diinvestigasi lebih lanjut oleh pihak yang berwenang, termasuk juga kemungkinan dari KNKT, Amel dan Megi.
Baik, semoga upaya evakuasi kapal selam KRI Nanggala 402 ini nantinya akan berjalan lancar dan juga kepada keluarga para ABK yang gugur.
Semoga diberikan ketabahan dan kekuatannya.
Nyoman, terima kasih.